Saksikan series IPA dan IPS di GTV.
Aku duluan ya.
Fani, ngapain kamu ngajak mereka ke sini?
Ini Mas, Sinu mau ikut main PS di sini, boleh nggak?
Nggak boleh, nanti rusak.
Kalau Joni boleh nggak, Tante? Oh, kalau Joni boleh.
Kekuranganmu.
Yang I butuhkan bukan cuma sarjana.
Tapi yang I butuhkan.
Kalau I kasih kepala bagian keuangan.
Kalau I lihat.
You punya sosok yang sangat energik.
Suka itu.
Terima kasih, Mister.
Aku punya kabar gembira.
Mama pasti udah dapat pekerjaannya, iya kan?
Kamu tahu nggak jabatan aku apa?
Kepala bagian keuangan.
Jalan.
Kepala bagian keuangan.
Aneh juga ya.
Mama kan baru melamar pekerjaan itu.
Kok dikasih jabatan seperti itu sih?
Yang Papa tahu, Ma,
Jabatan seperti itu.
Untuk orang yang sudah dipercaya.
Atau yang sudah teruji.
Semua ini karena ijazah luar negeri aku.
Ijazah luar negeri.
Emangnya Papa nggak percaya, Pak?
Sama ijazah luar negeri aku.
Oh, percaya, percaya. Percaya sayang. Dan Papa senang. Iya dong, Papa harus senang. Lagian juga mulai
Besok Papa nggak usah narik taksi lagi. Jadi Mama aja yang kerja. Mulai besok Papa ngurus rumah dan
Jaga anak. Ya. Aku duluan ya. Fani, ngapain kamu ngajak mereka ke sini? Ini Mas, Sinu mau ikut main PS di sini.
Boleh nggak? Iya, Tante. Nggak boleh, nanti rusak. Kalau Joni boleh nggak, Tante? Oh, kalau Joni boleh.
Tante, kok Nuh nggak boleh? Memang nanti kalau PS-nya rusak orang tua kamu bisa ganti.
Ya sayang. Aku berangkat kerja dulu ya.
Selamat pagi, Pak Bagus.
Selamat pagi, Bu Desi.
Tumben gak narik.
Kebetulan istri saya sekarang sudah kerja.
Jadi saya banyak waktu di rumah untuk mengurus anak-anak.
Syukurlah kalau gitu.
Saya juga ikut senang.
Jadi Pak Bagus punya cukup waktu luang ya?
Iya, Bu Desi.
Daripada anak dititipin sama orang, nanti dimanfaatin.
Kalau dimanfaatin, kalau diculik,
Gimana kalau sambil mengisi waktu luang Pak Bagus?
Usaha tanaman hias aja, Pak.
Gak usah pakai modal.
Nanti saya yang tanggung jawab semuanya.
Boleh, boleh, boleh Bu Desi.
Oke, kalau gitu.
Siang nanti saya kirim 40 pot bunga dulu ya Pak ya.
Kira-kira jam 10 pagi sampai di rumah Pak Bagus.
Terima kasih, Bu Desi.
Hari ini I mau kenalkan you ke staf yang lain.
Setelah itu kita lihat pabrik sekalian lihat gudang.
Ayo, kita keluar.
Ada yang I kasih lihat buat you.
Ini mobil buat you.
Tidak baru, tapi masih bagus.
Mobil ini bekas kepala bagian yang lama.
Makasih, Mister. Makasih banget.
Mari, I mau kenalkan you ke staf I.
Bisa nggak kalau pot-pot bunga kamu di depan itu
Aku mau parkir mobil. Mama bawa mobil? Iya, Mama dapat fasilitas.
Ya, anak-anak juga lagi main di depan.
Pah, tolong ya kamu masukin mobilnya, aku mau mandi.
Pulangnya kok malam terus sih, Ma?
Ya, namanya juga kerja, Pa.
Oh iya, besok aku harus meeting di luar kota.
Mungkin sekitar 3 hari.
Mister pasti sudah tahu, kredit perusahaan Mister sudah jatuh tempo selama 1 bulan.
Jadi harus segera dibayar lunas.
Total semuanya 45 miliar.
I pasti bayar.
Ini amplop isinya 30 juta rupiah.
Untuk you berdua.
I minta kelonggaran satu minggu.
Mister mau menyuap kami.
Oh, no, no, no, no, no.
Bukan menyuap.
Tapi I minta permohonan kelonggaran.
Oke, hanya satu minggu.
Jika lewat, aset perusahaan akan menjadi milik bank.
Eh, si Enu rajin.
terus anda yang satu
ayah ada paham
Nuh, main PS di
ibu yang percaya disini noh agresif
siapa dia memang

Bu Sandra kerjanya pulangnya malam terus.
Kerja apaan sih? Di bar ya?
Istri saya itu kepala bagian keuangan di perusahaan asing, Bu.
Setahu saya kalau yang sering kerja lembur itu buruhnya.
Kalau kepala bagiannya sih enggak.
Baru kerja, punya mobil, pulangnya larut malam.
Bahkan sering nginep. Apa nggak takut, Pak Bagus?
Istri tetangganya ipar saya persis kayak Bu Sandra.
Eh, gak taunya selingkuh sama bosnya.
Maaf, Bu, saya ini jual beli bunga, bukan jual beli gosip.
Kenapa sih kok marah-marah gitu?
Ternyata ibu-ibu di komplek ini suka gosip murahan ya.
Masa dia menuduh kamu?
Udah ah, nggak usah diladenin.
Orang tadi aja aku ketemu ibu-ibu di taman.
Mereka juga ngegosipin Papa.
Mereka bilang kalau papa itu ada main sama Bu Desi.
Tapi aku nggak marah-marah.
Karena aku percaya sama kamu.
Udah ya, jangan marah lagi.
Perusahaan ini sangat beruntung memiliki karyawan seperti you semua.
Sedangkan Bu Sandra sendiri belum lama sudah menunjukkan kredibilitas yang sangat baik.
Keuntungan perusahaan ini akan dibagikan kepada seluruh karyawan untuk kesenangannya.
Jadi besok lusa seluruh karyawan diliburkan selama 2 hari.
Libur 2 hari.
Loh, memangnya ada apa, Mister?
Semua karyawan harus piknik ke puncak.
Bawa seluruh keluarga supaya acara ini lebih meriah.
Sedangkan piknik ini akan dipimpin oleh Bu Sandra sendiri.
Dengan anggaran 100 juta rupiah.
Iya, tapi Nuh sama aku nggak ikut ya, Maya.
Loh, kok nggak ikut?
Kenapa sih? Berat sama pot bunga?
Apa Bu Desi?
Mama, kok pikirannya jauh banget sih?
Sindu kan besok harus sekolah pagi.
Pak, sekali-sekali bolos juga nggak apa-apa.
Kalau gitu Papa ngikut aja.
Nah, itu boleh. Oleh, oleh, oleh, oleh. Pak, cepetan, Ma. Iya. Ayo, Ma. Iya.
Kalian.
Semuanya masuk mobil ya, biar para
Hati-hati, Ma.